Pusat Strategi Kebijakan Hukum dan Peradilan Mahkamah Agung.
Melaksanakan kegiatan rapat terkait harmonisasi rancangan kebijakan Mahkamah Agung.
Tentang sertifikasi hakim jinayat.
Kegiatan ini dibuka secara langsung oleh Ketua Kamar Agama Mahkamah Agung,
Kegiatan ini dihadiri dilaksanakan secara tatap muka dan daring.
Kepala Badan Strategi Kebijakan dan Pendidikan dan Pelatihan Hukum dan Peradilan Mahkamah Agung,
Kepala Biro Hukum dan Humas MA, Hakim Yustisial,
Serta para ketua Mahkamah Syariah di Aceh.
Dalam pidato pembukaan, Ketua Kamar Agama Mahkamah Agung
Dalam harmonisasi rancangan kebijakan sertifikasi hakim jinayat.
Akan mendalami spesifikasi dari hukum jinayat.
Yang berlaku di lingkungan Mahkamah Syariah Aceh.
Membutuhkan kompetensi yang lebih spesifik.
Selain itu, Ketua Kamar Agama juga menambahkan,
Dalam kegiatan ini akan membahas sinkronisasi hukum jinayat.
bagi terpidana anak di daerah Aceh.
Bahwa sertifikasi hakim jinayat di Aceh ini.
Perlu untuk memberikan pemahaman kekhususan.
Spesifikasi dari jinayat yang berlaku di Aceh.
Kemudian yang kedua juga perlu melatih.
Tentang sistem perkara pidana anak.
Yang berlaku di lingkungan kewenangan Mahkamah Syariah Aceh.
Kepala Strategi Kebijakan Pendidikan dan Pelatihan Hukum.
Mengungkapkan kegiatan harmonisasi kebijakan.
Sertifikasi hakim jinayat ini untuk menyiapkan.
Payung hukum dalam sertifikasi hakim jinayat.
Bambang menambahkan, rapat ini merupakan proses lanjutan.
Sertifikasi hakim jinayat dapat disahkan.
Dan kita tahu ada produk konun yang sudah dikeluarkan di Aceh.
Yang perlu kita sambut dengan pengaturan mengenai.
Hukum proseduralnya, hukum acaranya.
Dan juga substansi yang kaitan dengan jinayah.
Dan konsinyering ini adalah tindak lanjut dari kegiatan yang sebelumnya.
Sudah kita buatkan naskah akademis yang sudah membuat.
Kajian-kajian ilmiah mengenai kebutuhan, mengenai.
Hakim-hakim bersertifikat jinayat.
Ini memang untuk kebutuhan wilayah otonomi khusus.
Ini masih banyak sekali, Pak, ya, yang dikasih oleh perusahaan. Perlu diketahui, penempatan hakim yang telah bersertifikat
Hakim jinayat hanya berada di Provinsi Aceh.
Karena hanya Provinsi Aceh lah yang memiliki otonomi khusus.
Beberapa sanksi yang terdapat dalam hukum jinayat.
Biasanya diganjar dengan hukuman cambuk, denda,